Bendera setengah tiang dikibarkan di Kementerian Pan-RB setelah Menpan RB Tjahjo Kumolo berpulang pada Jumat siang.
Sekretaris Kemenpan RB Rini Widiantini menyebut seluruh jajaran kementerian sangat kehilangan.
Karena Tjahjo yang merupakan sosok pemimpin sekaligus figur ayah bagi para pegawai Kemenpan RB.
Sosok pemimpin yang bijak dan kekeluargaan adalah memori yang paling diingat oleh Rini.
Sebagai salah satu orang yang kerap berkomunikasi dan bekerja sama dengan politisi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan tersebut.
Dalam 2 minggu terakhir, Rini menyebut para pegawai sempat mengadakan doa bersama via daring untuk mendoakan kesehatan Cahyo. Pak Cahyo itu adalah
Beliau itu selalu dengan pendekatan kekeluargaan dan setiap persoalan-persoalan yang disampaikan selalu dapat diselesaikan dengan cepat dan lugas begitu.
Dan kami semua seluruh pegawai Kementerian Pan-RB merasa kehilangan sosok yang begitu baik dan sosok yang betul-betul seperti ayah kami sendiri ya.
Karena beliau sangat-sangat memperhatikan seluruh pegawai, tidak hanya.
Yang apa JPT saja, tetapi sama seluruh pegawai beliau sangat-sangat memperhatikan.